Komisi 11 DPR menyepakati tujuh nama Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan atau OJK.
Periode 2022 hingga 2027 setelah melakukan uji kelayakan dan kepatutan selama 2 hari.
Keputusan diambil berdasarkan musyawarah mufakat yang berlangsung dalam rapat internal Komisi 11 DPR Kamis sore.
Tujuh nama terpilih sebagai anggota Dewan Komisioner OJK adalah Mahendra Siregar,
Sebagai Ketua Dewan Komisioner, Mirza Aditya Swara sebagai Wakil Ketua.
Dian Edina Rai sebagai Kepala Eksekutif Pengawas Perbankan.
Inarno Jayadi sebagai Kepala Eksekutif Pengawas Pasar Modal.
Ogi Prastomiyono sebagai Kepala Eksekutif Pengawas Perasurasian Dana Pensiun.
Lembaga pembiayaan dan lembaga jasa keuangan non-bank.
Lalu Sofia Isabella Watimena sebagai Ketua Dewan Audit.
Dan yang terakhir adalah Frederica Widyasari Dewi sebagai anggota Dewan Komisioner.
Yang membidangi edukasi dan perlindungan komisioner.
Keputusan rapat pleno ini akan dibawa ke sidang paripurna terdekat.
Setelah Komisi 11 DPR berkirim surat ke pimpinan DPR.
Anggota Komisi 11 DPR, Misbakun, mengatakan meski sempat ada dinamika politik.
Dalam rapat internal soal perbedaan pilihan calon anggota Dewan Komisioner.
Namun 7 nama calon ini akhirnya disepakati oleh mayoritas fraksi di Komisi 11 DPR.
Musyawarah mufakat. Ya. Kalau musyawarah mufakat selalu ada dinamika, namanya.